Lekat dengan kisah yang gelap.
Karena itu, saya berencana untuk membangun kadipaten yang baru.
Dan kita jadikan sebagai pusat dakwah agama Islam.
Maaf Batoro Katong, setelah membuat pusat agama Islam.
Bagaimana kesenian barongan dan kaum warok?
Insya Allah tidak.
Aku merasa kehilangan Ki Ageng Kutu.
Nyawa harus dibayar dengan nyawa.
Sudah, jangan bertarung lagi.
Kecuali kalian membangkang terhadap wasiat Romo.
Romo memutuskan untuk bertapa di Bukit Bacit.
Dan kalian semua.
Harus tunduk pada pemimpin Wengker yang baru.
Raden Batara Katong.
Jika kalian membangkang terhadap wasiat Romo.
Kalian berhadapan denganku.
Ngerti, Kanjeng.
Kalau dalam bahasa Islamnya.
Warok bisa difalsafahkan sebagai muaroh.
Yang berarti penunjuk atau penuntun.
Jadi Warok itu adalah orang yang teladan.
Dan menuntun masyarakat tanpa pamrih.
Mengubah citra warok dalam ajaran Islam.
Berarti kita juga harus mengubah keberadaan Gemblak.
Terus aku harus bagaimana lagi?
Aku sudah terlanjur senang menjadi gemblaknya Warok.
Saya ingatkan kepada kalian.
Tentang cerita Nabi Lut dan kaumnya.
Kaum Nabi Lut itu kelakuannya sama persis seperti kalian.
Menyukai sesama lelaki.
Memang kenapa kalau saling mencintai sesama lelaki?
Karena perbuatan itu sangat dikutuk oleh Allah.
Sebagaimana Allah berfirman.
Mengapa kalian semua melakukan perbuatan
Yang tidak pernah dilakukan oleh siapa pun sebelumnya.
Dan melampiaskan nafsu kamu terhadap mereka.
Bukan terhadap wanita.
Bahkan kamu ini adalah orang-orang yang melampaui batas.
Firman Allah itu benar.
Ingat, hubungan laki-laki dengan laki-laki.
Hanya menimbulkan penyakit jiwa dan raga.
Lepaskanlah gemblak ini.
Dan hiduplah secara normal.
Kemudian menikahlah dengan wanita.
Untuk memiliki keturunan.
Aku tidak akan melepaskan gemblak-gemblak ini.
Daripada aku harus melepaskan gemblak-gemblak ini.
Lebih baik kaum warok berpisah dari agama yang banyak aturannya.
Minum lagi tambah. Minum. Ah.

Aku bosan melihat tampangmu.
Kalian semua tidak ubahnya seperti kaum Nabi Lut.
Yang tinggal di kota Sodom.
Dan menyukai sesama lelaki.
Sudahlah, jangan hiraukan dia.
Lebih baik kita senang-senang lagi.
Saya ingatkan kepada kalian semua.
Kaum Nabi Lut yang tidak mau tunduk kepada ajaran Allah.
Maka mereka semua mendapatkan murka dari Allah.
Itu hanya cerita hayalanmu saja.
Sekarang, mana buktikan?
Biar kami percaya.
Ketika Nabi Lut mengingatkan kaumnya.
Untuk mengikuti ajaran Allah.
Mereka semua sama seperti kalian.
Menentangnya sambil berkata,
Datangkanlah azab Allah kepada kami.
Jika kamu adalah orang-orang yang benar.
Nabi Lut memohon pertolongan kepada

Tuhanku, tolonglah aku dengan menimpakan azab kepada kaum yang berbuat kerusakan ini.
Maka Allah pun murka.
Kota Sodom dihujani dengan batu yang panas.
Tanah dan rumah mereka diterbalikan dan mereka semua mati terkubur.
Kecuali Nabi Lut.
Yang dengan ikhlas menghamba kepada Allah.
Kupingku sakit mendengar ocehanmu.
Kalaupun Allah murka.
Aku akan melawan kemurkaannya.
Astagfirullah.
Hujan. Ayo, ayo.
kita tak tahu mengapa
Sendirian.
supaya dua orang
berter delapan puluh sembilan tahun
terima kasih pak
Aduh.
Nama Wengker sudah terlalu lekat dengan kisah yang gelap.
Saya berencana untuk membangun kadipaten yang baru.
Dan kita jadikan sebagai pusat dakwah agama Islam.
Setelah membuat pusat agama Islam.
Bagaimana kesenian barongan dan kaum warok?
Insya Allah tidak.
Barongan dan para warok akan saya pertahankan.
Tapi falsafah barongan, warok, dan para penari gemblak.
Akan saya rubah sesuai dengan ajaran Islam.
Para penari gemblak akan saya ganti dengan para penari jatilan.
Yang diperankan oleh para wanita tulen.
Dan para warok serta penari jatilan.
Tidak akan menggunakan acara kesurupan atau kesetanan.
Yang pernah dilakukan sebelumnya.
Penari kami waktu itu kesurupan sendiri, itu bagaimana?
Makanya Ki, sebelum kita memulai pagelaran barongan,
Kita harus membaca doa selamat dulu kepada Gusti Allah.
Begitu juga sesudahnya, kita membaca doa syukur kepada Gusti.
Selain itu, intisari cerita dari barongan yang menjurus pada kebencian.
Diganti dengan cerita yang mengajak pada kebaikan dan juga kebajikan.
Cerita itu sendiri sudah dikarang oleh Ki Ageng Ngira.
Saya sudah menyiapkan cerita penggantinya.
Yaitu cerita tentang Prabu Sewandono dari Kerajaan Bantar Angin.
Dengan Dewi Sanggalangit dari Kerajaan Kediri.
Berikanlah kami kemudahan dan keselamatan.
Untuk bisa membuka lahan di kebun ini.
Dan berikanlah kami juga kelancaran.
Untuk bisa membangun pemukiman yang baru.
Dan tempat dakwah di sini.
Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil.
Akhirati hasanah wa.
Azabannar.
tuhan kita berdoa
Sebelah sana berbatasan dengan hutan pinus.
Dan sebelah sana berbatasan dengan sungai.
Sekarang kita akan membagi tugas.
Ki Suromenggolo dan Ki Ageng Jayadipa akan memulai tugas dari hutan pinus.
Sementara saya, Raden Batoro dan juga Ki Ageng Mirah.
Akan memulai dari sebelah sungai.
Akhirnya kita semua bisa membangun kadipaten yang baru ini dengan Prono.
Yaitu wasis, pinter, dan mumpuni.
Karena kita semua diberikan berkah oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kita juga membangunnya dengan rogo.
Yaitu badan atau jiwa yang bersih dan suci.